Dan siapa yang traktir?
Heran deh, masih ada gitu ya cewek yang gak tahu malu.
Udah tahu cowoknya udah punya pacar, masih aja dirayu-rayu, diganggu-ganggu.
Pakai diajak jalan lagi.
Alia, bukan dia yang ngajak, tapi aku yang ngajak dia, tahu?
Pasti lu senang banget kan sekarang dibelain terus sama pacar gue.
Ya, ciri khas banget ya.
Kamu jadikan ke rumahku malam ini. Jangan lama-lama ya dinernya.
Kamu udah janji loh.
Aku menunggumu, sayang.
Apa kamu mau aku menunggu sampai aku mati?
Jadi si Mita ngerjain gua ya?
Pakai janjian sama Wisnu segala lagi.
Dan Wisnu tahu dari mana kalau gue dinner sama dia malam ini?
Mau pakai main ke rumahnya juga.
Kamu ngapain megang handphone aku, Mil?
Ternyata kamu bohong sama aku kan, Mit?
Kamu pakai janji sama Wisnu segala kan?
Sebenarnya sejauh apa sih hubungan kalian?
Sejak kapan kamu lancang buka-buka handphone orang?
Udah deh, Mit.
Tipe cewek kayak kamu itu emang gak bisa dipercaya.
Aku udah tahu, kamu sengaja mempermainkan hati cowok yang suka sama kamu kan?
Lalu kamu rebut hartanya, lalu kamu tinggalin dia.
Terus kamu tinggal deketin lagi cowok yang lain.
Ketahuan, Mit.
Jangan ngomong asal ya kamu ya. Aku tuh nggak serendah itu, Mil.
Alah, kayak kamu punya harga diri aja.
Pesan apa ya, Mbak?
Mau order sekarang atau nanti ya?
Mil, yuk buruan. Aku nggak enak nih ninggalin Vino.
Untuk diri kamu sendiri.
Apa kok?
Apa perlu aku suapin biar cepet?
Udah lama di sini?
Kok aku nggak diajak ya?
Aku kan juga belum makan malam.
Dalam rangka apa ya?
Dan siapa yang traktir?
Masih ada gitu ya.
Cewek yang gak tahu malu.
Udah tahu cowoknya udah punya pacar.
Masih aja dirayu-rayu.
Pakai diajak jalan lagi.
Bukan dia yang ngajak.
Tapi aku yang ngajak dia.
Pasti lu senang banget kan sekarang?
Dibelain terus sama pacar gue.
Ya, ciri khas banget ya.
Orang udah salah.
Ke gap pula ya.
Alia, udah deh, Al.
Mau kamu tuh apa sih?
Kalau kamu mau gabung.
Udah gabung aja lah.
gak usah pake ribut segala

Ya kan nggak sengaja.
Gimana orang lain bisa menghargai kamu, Al?
Kalau kamu sendiri nggak bisa menghargai orang lain?
kita pulangin ya
Kok gue malah ditinggal sih?
Tapi nggak apa-apa juga sih.
Gue udah puas banget udah numpain.
Kopi panas ke Mita.
Biar sekalian aja melepuh tuh kulitnya. Vino.
Tapi kali ini Vino masih beruntung.
Sampai sekali lagi aku nemuin Vino berisik nangis.
Aku nggak akan segan-segan untuk bekep dia pakai bantal sampai nggak bernafas.
Ini yang ngebuat Mama belum bisa ninggalin kamu di sini sendirian, sayang.
Karena Mbak Mita bukan cuma nyuruh Mama ngembaliin kamu ke kakek dan nenekmu.
Bahwa kamu hidup dengan nyaman dan aman bersama mereka, sayang.
Kok nangisnya kencang banget?
Gak tahu. Tadi nyariin aku kali.
Untuk obatin luka kamu. Jadi kamu kompres-kompres aja.
Tapi kamu jangan bandel dong kalau aku suruh ke rumah sakit.
Nanti luka kamu makin parah.
Ya udah, aku tidurin Vino dulu ya.